Kita beralih ke informasi lainnya.
Hanya karena bersenggolan saat berada di tempat karaoke.
Dua warga Sidoarjo harus mendekam di dalam penjara Mapolresta Sidoarjo.
Keduanya diamankan karena telah menghajar sesama pengunjung hingga babak belur. Nah, aku cukup kata kamera mulut. Bayang. Beginilah rekaman keributan yang berujung pengeroyokan.
Pengeroyokan antara sesama pengunjung tempat karaoke X2 di Jalan Taman Pinang Indah, Sidoarjo, Senin malam. Dari rekaman terlihat korban pengeroyokan Misbahul Munir, warga Sidoarjo, berusaha menghindar ketika dikeroyok pengunjung lainnya. Bahkan korban sempat terjatuh dan membentur meja.
Pengeroyokan ini baru berhenti setelah korban berhasil kabur dan sembunyi di salah satu ruangan karaoke.
Dengan kondisi pelipis dan beberapa bagian tubuhnya memar akibat pukulan.
Setelah mendapat laporan dari korban.
Dua orang pelaku pengeroyokan langsung ditangkap anggota Reskrim Polresta Sidoarjo di rumahnya masing-masing tanpa perlawanan.
Kedua tersangka ini masing-masing DK alias Menyuk dan MN alias Gondrong.
Keduanya warga Desa Tebel, Kecamatan Gedangan.
Di depan petugas, pelaku mengaku perbuatannya karena dalam pengaruh minuman keras. Sama-sama mabuk. Berapa orang waktu itu, Mas? Saya itu turun sendiri, Mas. Turun sendiri itu, terus di situ itu ada lemparan kayak meja gitu loh, Mas. Di depan saya, langsung saya tendang.
Dari hasil penyelidikan polisi,
Pengeroyokan terjadi hanya akibat senggolan di pintu masuk karaoke X2.
Turun dalam keadaan mabuk. Nah, mabuk tapi dia lihat di seputaran situ ada teman-temannya dia termasuk si Dwi ini. Gitu.
Lihat si Dwi mukul, dia pun ikut mukul.
Dipukulilah korbannya ini.
Saat ini petugas masih mengejar dua pelaku lainnya yang melarikan diri.
Sementara para pelaku akan dijerat pasal tentang pengeroyokan dengan ancaman hukuman 7 tahun penjara.
Riku Hardiansyah, Sidoarjo.